Desa Argosari di Kecamatan Jabung, Kabupaten Malang memiliki cara sendiri untuk menciptakan kemandirian energi bagi ratusan warganya.
Sudah lebih dari 10 tahun desa ini memanfaatkan limbah kotoran sapi sebagai sumber energi gas rumah tangga.
Energi ini dikenal sebagai biogas. Ke dapur.
Energi ini didapatkan secara gratis karena berasal dari kotoran sapi perah yang banyak diternak oleh warga desa.
Pembuatan teknik biogas digagas oleh salah satu warga desa Muhammad Slamet.
Yang resah dengan aksi pembalakan liar di hutan desa dan limbah kotoran sapi yang kerap mencemari lingkungan.
Kita belajar tentang ayat-ayat kitab suci yang melarang kita bikin kerusakan di muka bumi.
Nah, setelah saya pelajari seperti apa mungkin kerusakan di muka bumi itu, salah satunya adanya pencemaran lingkungan.
Ada penebangan pohon, itu kita anggap sebagai salah satu.
Bentuk perusakan di muka bumi.
Nah, dengan biogas ini saya lihat BO ini bisa mengurangi tingkat pencemaran di lingkungan permukiman maupun penebangan.
Akhirnya kita belajar bagaimana kita bikin biogas.
Penggunaan biogas berdampak dengan lingkungan sekitar.
Selain mengurangi pencemaran kotoran sapi di lingkungan, hutan desa setempat kembali rimbun.
Usai tidak lagi ditebang oleh warga.
Untuk kebutuhan masak.
Ini tanaman-tanaman baru.
Ya, kelihatan sih ya, belum terlalu tinggi ya.
Warga semua yang.
Ada juga sama perhutani, yang banyak sih masyarakat sini.
Sama dari pemerintahan desa juga pernah kita ajak ke sini.
Nah, mulai berhenti, warga itu mulai stop nebang pohon buat kebutuhan rumah tangga itu.
Jadi kegiatan warga untuk motong kayu di hutan itu mulai berkurang. Berkurang. Ya, berangsur.
Akhirnya alhamdulillah sampai sekarang itu sudah nggak ada lagi yang ambil kayu.
Biogas bisa jauh lebih bermanfaat.
Usai digunakan untuk memasak, sisa cairan kotoran sapi.
Bisa dimanfaatkan menjadi pupuk kering dan cair untuk kebutuhan tanaman masyarakat.
Masyarakat yang ingin membangun reaktor biogas memang harus mengeluarkan biaya 7 hingga 9 juta rupiah.
Namun hal ini sebanding ketika sudah berjalan.
Warga tidak perlu lagi mengeluarkan ongkos untuk kebutuhan LPG.
Sehingga ongkos rumah tangga bisa dihemat hingga 30%.
Tim Liputan CNN Indonesia.